Tidak keikhlasan hati masalah. Dalam 2 jam pengumpulan dana spontan oleh pengurus Masjid Nurul Islam berhasil mengumpulkan uang senilai Rp2.155.000.
Uang ini lalu diserahkan ke perwakilan Yayasan Raudatul Mustafa.
Lalu kemudian disampaikan ke organisasi kemanusiaan global ACT yang sejak tahun 2008 konsisten membantu Palestina.
Ini adalah salah satu upaya pengumpulan dana bagi warga Palestina yang dilakukan oleh pengurus.
Masjid Nurul Islam di kawasan Jakarta Pusat.
Selain melakukan pengumpulan dana melalui kotak amal masjid pada waktu sholat Jumat.
Juga dilakukan pengumpulan dana dengan mendatangi langsung para penyumbang di rumahnya.
Yaitu melalui door to door, kemudian juga dilakukan pengumpulan dana langsung di jalanan seperti ini.
Nah, nantinya uang hasil sumbangan ini akan diserahkan kepada lembaga terpercaya untuk disalurkan langsung ke warga Palestina.
Organisasi kemanusiaan ACT dan Mercy.
Menyatakan fokus bantuan pada Palestina memang diarahkan pada beberapa hal.
Seperti ketersediaan pangan dan juga tim medis.
Ratusan ton beras diberikan secara bertahap menyesuaikan kondisi di lapangan.
Selain mengaktifkan sejumlah dapur darurat dan rumah sakit darurat.
Makan rumah-rumah makan yang diaktifasi pindah ke food truck.
Jadi kami setup dengan pola mobile untuk menghindari serangan-serangan rudal-rudal Israel.
Yang begitu membabi buta masuk ke Palestina.
Dua kali, tiga kali kita selama ini dari terusan Suez sampai ke Rafah itu kita dikawal.
Karena di luar Gaza pun keadaannya kurang kondusif.
Tapi selama ini sudah 3 kali kita berangkat, terakhir di awal 2020.
Itu ada pengawalan yang cukup nyaman dari pihak Mesir yang sangat membantu.
Tim Liputan CNN Indonesia.